Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mei, kalau Luki datang, cepat hubungin aku di handphone atau di kantor, ya? Memangnya ada apa, Mas? Tidak ada apa-apa. Oh iya, tadi saya melihat berita di TV, ditemukan seorang mayat lelaki gendut.
Sudah membusuk, Mas. Iya. Ya sudah, Mei. Jangan lupa pesanku tadi ya.
Mungkin mulai malam ini.
Saya tidak tinggal lagi di rumah kamu.
Kamu sudah berbaikan dengan istri kamu?
Saya mau cari kontrakan aja, Den.
Kalau nanti ditemukan.
Depan.
Saya akan mengajak dia tinggal bareng sama saya.
Kalau boleh tahu.
Di mana alamat kontrakan kamu?
Saya masih nyari, Den.
Aku akan bantu mencari informasi tentang kontrakan.
Untuk seorang manajer seperti kamu.
Dan seorang sahabatku.
Terima kasih ya.
Sekarang saya jalan dulu ya.
Nanti malam.
saya sudah tahu
tidak ada kolleginnen
Kamu ya. Oke.
Nanti malam.
berjualan sama saya
Ya, ada apa?
Kami baru dapat berita mengenai mayat laki-laki berbadan gemuk dan sudah membusuk.
Segera lakukan penyelidikan. Laksanakan.
Saya mau tanya sama kamu, Den.
Apa hukumannya bagi orang yang membuang mayat?
Kamu membuang mayat bagaimana?
Apakah seseorang menemukan mayat lalu dibuang?
Atau orang tersebut membuang mayat setelah dibunuh?
Orang itu membuang mayat yang mati terbunuh.
Karena diancam.
Mau jikalau.
Aku di madu.
Pulangkan saja aku ke rumah.
Ada apa, Pak?
Ini seperti Bu Lina.
Bu Lina istrinya Pak Luki?
Bu Lina istrinya Pak Luki.
aku udah mau
Kamu ta? Oh, dasar laki-laki. Ninggalin aku.
Dasar ya laki-laki nggak berguna kamu.
Kamu ninggalin istrimu tercinta.
Apa salah saya? Saya ini Pak RT.
Kamu perempuan iblis ya. Kamu yang ngerebut suamiku.
Ya kan? Ngapain sih kamu? Hah?
Yohana, jelek amat sih kamu, Yohana.
Pesek, jelek, juga cantikan aku.
Lin, kamu tahu nggak di mana Anissa?
Tak cekek mati modar.
Dia ngerebut suamiku.
Memang, Pak, sejak ditinggal Pak Luki, dia jadi gila.
Ditinggal Pak Luki.
Sejak kapan, Mas?
Kurang lebih 10 hari gitu.
Sekarang Pak Luki di mana?
Wah, saya tidak tahu. Kalau gitu saya permisi ya.
Terus kita cari ke mana Pak Anissa?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mei, kalau Luki datang,
Hubungin aku di handphone.
Atau di kantor, ya.
Saya melihat berita di TV.
Yang sudah membusuk, Mas.
Ya sudah, Mai.
Jangan lupa pesanku tadi ya.
Insya Allah, Mas.
aku gak ada sih
Tadi banyak polisi di sini.
Soalnya ada mayat laki-laki.
Gendut, sudah membusuk.
Kenapa bisa jadi begini ya Allah?
info ini sudah a satu
Saya lagi di jalan nih, Den.
Tidak jadi nanti malam.
Sepertinya enggak, Den.
Terima kasih ya, Den ya.
Penyelidikan.
Segera laporkan. Siap, siap.
nah bize bedak